Calon Presiden nomor urut 2 Prabowo Subianto Selasa siang menjenguk Ahmad Dhani di Rutan Medaeng, Sidoarjo.
Prabowo menyatakan kasus hukum yang menimpa Ahmad Dhani ini adalah ketidakbenaran hukum yang terjadi akibat dendam politik.
Di sela kunjungannya ke Jawa Timur, calon presiden nomor urut 2 Prabowo Subianto Selasa siang mengunjungi Ahmad Dhani.
Terdakwa dugaan kasus pencemaran nama baik di Rutan Kelas 1 Surabaya di Desa Medaeng Waru, Sidoarjo.
Datang bersamaan dengan waktu pengiriman tahanan ke pengadilan, kunjungan Prabowo ke Rutan Medaeng Sidoarjo dikawal ketat petugas pengamanan khusus dan kepolisian setempat.
Didampingi tim kuasa hukum Ahmad Dhani, Prabowo langsung masuk ke dalam rutan untuk menemui Ahmad Dhani dan keluar setelah sekitar 30 menit.
Prabowo menyatakan terjadi ketidakbenaran hukum yang menimpa Ahmad Dhani sebagai salah satu pendukungnya.
Dan kasus yang dialami Ahmad Dhani ini terjadi karena dendam politik.
Setelah dari Rutan Medaeng, Prabowo langsung menuju Bandara Internasional.
Juanda untuk kembali ke Jakarta. Ini menurut saya abuse of power, ini adalah usaha untuk mungkin dendam politik atau untuk intimidasi politik. Jadi saya sudah
bandara internasional juanda untuk kembali ke jakarta